Ke informasi selanjutnya, Saudara, Pemkot Bekasi dan TNI mendata rumah warga yang mengalami kerusakan akibat ledakan di gudang amunisi Kodam Jaya di Ciangsana, Bogor, Jawa Barat.
Dari hasil pendataan, 8 rumah warga mengalami kerusakan.
Rumah-rumah warga yang mengalami kerusakan dan tembok retak akan mendapatkan ganti rugi dari pihak TNI dan pemerintah Kota Bekasi.
Kerusakan rumah warga tersebut umumnya tembok di beberapa ruangan retak.
Bahkan kerasnya ledakan membuat tiang penyangga di salah satu rumah nyaris roboh.
Diketahui rumah warga di Kelurahan Cikiwul ini berdekatan dengan yang terdampak ledakan gudang amunisi.
Sedikitnya ada 70 keluarga yang terdampak dan 8 rumah yang mengalami kerusakan.
Sampaikan nanti kepada pimpinan, baik ke Pak PJ Wali Kota, mungkin juga nanti ada juga pendataan juga dari TNI ya, yang akan melakukan pendataan ke kita.
Mudah-mudahan dengan ada kejadian ini, warga yang terkena dampak bisa diberikan bantuan.
Sementara Pangdam Jaya mengatakan saat ini masih melakukan penyisiran residu bahan peledak yang berdampak ke rumah warga.
Dengan pihak PJ Gubernur Jawa Barat terkait ganti rugi rumah warga yang rusak.
Nantinya pemerintah daerah Jawa Barat akan melakukan ganti rugi terkait kejadian ini.
Panglima TNI dan Kasat sudah meninjau dan dipastikan lokasi ledakan sudah aman.
Dan saat ini kita sedang melakukan pembersihan dan sterilisasi untuk mengumpulkan sisa.
Material-material yang desis ledakan itu.
Dan juga melakukan pengecekan dengan pihak kepolisian dan juga pihak Pemda tentang dampak yang terjadi di sekitar daerah ledakan tersebut.
Sudah dijanjikan Pak PJ Gubernur Jawa Barat akan didata dan diberikan penggantian.
Sementara usai dilakukan penyisiran dan dinyatakan aman oleh petugas, warga di Kampung Parung Pinang, Desa Ciangsana, Kecamatan Gunung Putri,
Diperbolehkan kembali ke rumah masing-masing.
Berdasarkan data dari pihak desa setempat, tercatat ada 31 rumah yang mengalami rusak akibat ledakan yang terjadi di gudang peluru tersebut.
Untuk saat ini warga sudah menempati rumahnya dari kemarin malam karena sudah diizinkan oleh pihak dari TNI Angkatan Darat.
Saya diinformasikan oleh Pak Danramil bahwa warga yang mengungsi boleh pulang.